Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas, maka kami penuntut umum dalam perkara ini menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Menyatakan terdakwa Putri Candrawati terbukti bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam dakwaan primer pasal 340 junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Putri Candrawathi dengan pidana penjara selama 8 tahun, dipotong masa tahanan dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Menyatakan barang bukti berupa dari poin A sampai dengan.
Poin 83 dikembalikan kepada jaksa penuntut umum untuk dipergunakan dalam perkara atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Menetapkan kepada terdakwa membayar terdakwa Putri Candrawathi dibebani membayar perkara sebesar Rp5.000.
Demikian tuntutan pidana yang kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini Rabu tanggal 18 Januari 2020.
Jaksa penuntut umum. Demikian yang mulia.
Mohon untuk pada pengunjung untuk tenang atau kami bisa perintahkan untuk saudara dikeluarkan.
Mohon untuk tenang, tolong hargai persidangan.
Saudara terdakwa, saudara mengerti atau mau konsultasi pada penasihat hukum saudara? Silakan.
Mohon untuk tidak ada komentar.
Mohon izin yang mulia, saya serahkan ke penasihat hukum saya.
Saya serahkan kepada penasehat hukum saya.
Serahkan pada penasihat hukum. Baik, silahkan penasihat hukum.
Baik, terima kasih yang mulia Majelis Hakim.
Untuk menanggapi requisite atau tuntutan dari saudara jaksa penuntut umum.
Kami mohon diberikan waktu untuk mengajukan nota pembelaan baik pledoi pribadi dari terdakwa maupun pledoi dari penasihat hukum.
Kami berikan waktu satu minggu pada hari Rabu yang akan datang dan kami juga berikan kepada penasihat hukum waktu.
Sebagaimana yang saya janjikan terdahulu adalah saudara mau menjelaskan tentang bukti-bukti yang saudara mau serahkan.